Oh iya, Jeniper lupa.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
Kalau orang nggak bisa lihat.
Kita juga nggak bisa lihat jalannya dong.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
Jeniper sayang sama papa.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
Kamu naik dulu.
Ini Kak Febri.
Ternyata cucu yang sudah merekam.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
Kamu lebih baik dengar sendirian biar kamu nyaman.
Sudah seminggu lebih.
Jennifer tidak sekolah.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
Kamu tidak usah ngomong.
Dengerin saja ya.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
Waktu.
Kamu teh orang tua.
Wak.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
Sekarang kamu boleh menjawab pertanyaannya Pak Ustadz.
Jawab apa, Kum?
Anak itu harus patuh sama orang tua. Kamu yang ngatur, bukan anak kamu.
Mengatur apa, Pak Ustadz? Kamu yang ngatur anak kamu.
Kamu, Doi, yang ngatur anak kamu, bukan anak kamu yang ngatur kamu. Kalau anak kamu tidak mau.
Sekolah, kasih tahu baik-baik. Udah, Pak Ustadz. Kalau anak itu tidak mau dikasih tahu baik-baik.
Marahi anak kamu. Marahi anak kamu. Marahi anak kamu. Marahi anak kamu. Marahi anak kamu.
Pergi kenapa sih, Dek?
Kayaknya sok, Pak Ustadz.
Maksudnya kan biasanya Pak Ustadz ngomongnya lembut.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
Saya mau susul Idoi dulu.
Saya juga Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tungguin, Kum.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
Mudah mudahan doanya terkabul ya, A.
Amin ya Allah, amin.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
Kenapa saya harus ngomong seperti itu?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
Ada yang lagi deketin aku. Eh, eh, aku pura-pura nggak tahu.
Enggak usah Kang Kusoy, Kang Kusoy aja.
Beneran, Kang Kusoy belum pernah pacaran.
Kenapa, Kang Kusoy?

Aku udah.
Sering pacaran.
Kang Kusoy.
Cuma bentar.
tidak ada masalah
Sampai jumpa.